Tumben negornya kayak gitu.
Saya kan mau buka bisnis jasa.
Jadi harus semangat dan ramah.
Nah, mau perpanjang STNK motornya nggak?
Kemarin kan Bang Harun udah bilang itu sama saya.
Terus saya juga udah jawab.
Takut nggak punya uang.
Kalau sarapannya bubur kacang hijau.
Kayaknya nggak nendang deh, Bu.
Bapak mau sarapannya nendang?
Kalau lagi begini.
Ndak usah minta yang macam-macam.
Ibu kan capek harus beberes rumah.

Bapak indak suka Ibu ngomong begitu?
Bapak cuma mau bilang.
Bubur kacang hijaunya enak.
Bapak berangkat dulu ah.
Kak.
dan anti yakin
Nyampe.
Waalaikumsalam.
Mau berangkat juga, Bu. Mau ngesot.
Iya, jemput di rumah.
Ayah hari ini mau ke mana?
Mau ke percetakan, Bun. Mau ngambil banner yang dipesan kemarin.
Jangan lupa tanya Bu Nur ya.
Enak juga ya, Tis. Pagi-pagi nyarap malkis.
Iya, Jak. Double coklatnya juga enak.
Eh, jangan dihabisin.
Emang udah habis, Jak.
jangan lupa tanya bun nur ya
Pak Sofian pindah rumah, kita jadi kehilangan pelanggan ya?
Mereka jadi nggak perlu ojek lagi.
Orang tinggal ngesot doang, nyampe ke jalan raya.
Iya, Jak. Tapi kata bapak saya.
Rejeki, jodoh, sama maut itu udah ada yang ngatur.
Kita mah cuma bisa berusaha.
Eh, Tis, bukan cuma bapak lo doang yang ngomong begitu.
Dari baru blojor gua udah dengar omongan kayak begitu.
Wah, hebat kamu, Jak.
Kamu baru brojol.
Udah denger omongan kayak gitu.
Itu peribahasa, Tisna.
Saya nggak pernah denger ah peribahasa kayak gitu.
Ke mana, Bang?
Sepi banget sewa.
Sabar atuh, Jak.
Kan tadi udah saya bilang.
Itu di tangan Allah Subhanahu wa.
Ojek, Bet.
Kamu teh gimana sih, Jak?
Kan di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala udah ngasih rezeki gua.
STNK motor ini masih hidup apa udah mati?
Masih hidup dong.
Nanti kalau mau perpanjang STNK motor ini,
Kasih tahu saya aja ya.
Tahun depan ya, pas STNK-nya udah mati.
Surti mau ke rumah Bu Nurmala ya.
Kalau bisa bawain gua rendang ya.
Negornya kayak gitu.
Saya kan mau buka bisnis jasa.
Jadi harus semangat dan ramah.
Mau perpanjang STNK motornya nggak?
Kemarin kan Bang Harun udah bilang itu sama saya.
Terus saya juga udah jawab.
Kalau STNK motor saya udah diperpanjang kemarin.
Lem biru aja, Tis. Emang ada lem biru? Ada. Lemparin beli baru.
seneng banget nis ya
Thank you.
d pistolnya kok kecil kecil gitu
Gua ada urusan keluarga dulu.
Ada yang sakit ya?
Ada yang meninggal kan?
Lo yang sok tau.
Kalau keluarga gue ada yang meninggal.
Gue gak bakal datang ke sini.
Iya, dengan Tati kue mae.
Oh, Bu Yanti mau pesen kue berapa?
Buat besok malam.